Setelah mangkir dari panggilan pertamanya.
Kiai yang dilaporkan melakukan pencabulan terhadap
Santri dan ustazah di Pondok Pesantren Al Jalil II.
Akhirnya memenuhi panggilan Polres Jember, Jawa Timur.
Didampingi tiga kuasa hukumnya.
Terlapor langsung memasuki ruang unit perlindungan perempuan dan anak.
Hari ini agendanya adalah
Kita memenuhi panggilan.
Dari Kiai Fahim.
Dari santriwati juga.
Didampingi oleh psikiatri.
Saat ini agendanya seperti itu.
Muhammad Fahim Mawardi sebelumnya dilaporkan istrinya sendiri.
Terkait kasus dugaan perselingkuhan.
Dan pencabulan santriwati pada 5 Januari lalu.
Sang istri curiga terhadap keberadaan santri wanita hingga malam hari.
Di ruangan tertutup.
Karena yang pertama.
Kalau untuk masalah hati.
Oke, saya kesampingkan.
Masa depan anak-anak santri.
Ini tidak boleh dizalimi dengan hal-hal.
Pelecehan seperti.
sukses di dalam perjalanan ini
Sudah melakukan bantahan secara langsung.
Kamis siang, perwakilan dari Kementerian Perempuan dan Perlindungan Anak.
Dan Dinas Pemberdayaan Perempuan.
Perlindungan Anak dan Kependudukan Provinsi Jawa Timur.
Datang ke UPTD PPA Jember, Jawa Timur.
Perwakilan kementerian datang untuk memastikan.
Korban, terlebih lagi santri wanita yang menjadi korban.
Dan masih di bawah umur.
Telah mendapatkan pendampingan.
Selain itu, Kementerian PPA juga memantau proses penegakan hukum.
Agar sesuai dengan perundang-undangan.
Kita tidak mau adanya.
Bottleneck yang mungkin.
Di dalam proses.
Hukum ataupun proses pendampingan.
Terhadap terduga anak korban.
Harus turun langsung ke lapangan.
Supaya bisa mengawal ataupun memantau.
Yang mungkin bisa kita berikan solusi.
Atau tindak lanjut terhadap kasus ini.
Satreskrim Polres Jember masih melakukan pemeriksaan.
Dan pendalaman kasus.
Sementara santri dan ustazah yang telah menjalani
Visum di Rumah Sakit Dr. Subandi.
Berjumlah 6 orang.